Ibu sudah mau pulang ya?
Saya cuma lagi sedih aja, Bu.
Ayo di sini nggak?
Nenek nyariin dia.
Jadi ya ini udah malam kan.
Ya, suruh dia pulang.
Tadi sih ke sini.
Tadi belum lama kok.
Katanya dia ada janji sama Satria.
Dan dia udah telat.
Jadi langsung buru-buru deh cabut.
Nggak mau mampir?
Aku buatin kamu teh atau
nggak gak perlu

Aku minta maaf yang masalah.
Kamu nggak perlu jelasin apa-apa.
Karena itu akan tambah bikin aku sakit hati, ngerti?
Lebih enak kan kamu diem kan?
Pergi sama Raka.
Pergi sama Raka udah.
Diam kamu, aku bilang.
Ngapain lo di sini?
Ya ampun, Satria, kamu keringetan gini kenapa sih?

Nungguin aku ya?
Ya udah deh.
Aku jadi nggak nafsu makan.
Kita pulang aja yuk.
Pasti gara-gara aku nggak datang tadi malam.
Wajar kalau Satria memang marah sama aku.
Satria marah sama aku, Ra.
Ya aku tahu memang aku yang salah sih, Raka.
Jadi sebenarnya kemarin aku janjian sama Satria.
Aku mau ke rumah Satria.
Aku mau pura-pura jadi pacarnya Satria di depan keluarga Satria.
Tapi aku nggak datang.
Kamu tahu kan kejadian kemarin?
Dan yang bikin aku lebih salah lagi karena aku lupa.
Saat itu aku lupa kalau aku janjian sama Satria.
Akhirnya malam-malam aku ke rumah Satria.
Tapi aku lihat rumahnya Satria udah gelap.
Udah orang-orang di dalam rumahnya tuh kayak udah tidur.
Aku nggak berani masuk.
Aku gak berani ketuk pintu.
Terus tadi begitu aku ngomong sama Satria,
Satria malah marah sama aku.
satria marah sama aku
Penjelasan aku.
Sama sekali. Aku.

Raka. Ini kan cuman.
ini kan cuma
Salah paham.
Salah pahaman doang.
Makasih ya, Ra.
Bapak ngapain kok ke sini, Pak?
Capek di rumah bos.
Tapi kan ayah lagi kerja, Pak.
Uang, nggak banyak-banyak sama kamu.
Soalnya kan Bapak takut ketemu sama preman-preman.
Yang Bapak utangin kemarin terus dia nagih kan bahaya.
Nggak banyak kok. Bapak mau judi lagi ya, Pak? Enggak. Bohong.
Bapak jangan bohongin Ayah, Ayah tahu kok, Pak.
Enggak apa-apa juga.
Bapak bohongin ayah terus, Bapak judi terus. Capek ayah, Pak. Ayah! Apa sih? Mau ngapain?
siapa ayah pak
Apa urusan?
Ini urusan bapak dan anak.
Menurut gue.
Lu gak pantas jadi bapaknya.
Kemarin kalau gue nggak datang,
Ayah pasti udah diperkosa kan?
Lu tega banget lo ya.
Lu gak ada tanggung jawab sama sekali lu ya.
Gue gak percaya ada bokap kayak lo, tau gak sih?
Lu selalu bikin dia susah.
Selalu bikin dia nangis.
Dia padahal tuh udah baik banget sama lo, tau gak?
Kerjaan lu apa?
Eh, sebagai bapak, tunjukin dong hati lu.
Tunjukin hati lu ke anak kandung lu sendiri.
Gue diomongin kayak gini masih aja tetep ya.
Bisa gitu Tuhan bikin makhluk kayak lo.
Ibu sudah mau pulang ya?
Kamu kenapa nangis?
Saya cuma lagi sedih aja, Bu.
Kamu sedih kenapa, Cahaya?
Kamu boleh kok cerita sama ibu.
Ingat nggak kemarin waktu ibu susah?
Sekarang ibu mau kok hibur kamu.
Saya itu lagi kesal sekali, Bu.
Saya kesal sama bapak saya.
Bapak saya setiap hari kerjanya hanya bisa main judi, judi, judi terus, Bu.
Setiap hari minta uang untuk main judi, minta uang untuk main judi.
Sampai ibu tahu kemarin, Bu.
Saya hampir mau diperkosa sama preman itu gara-gara Bapak kalah main judi.
Terus tadi Bapak minta uang lagi untuk main judi lagi, judi lagi.
Saya nggak tahu saya itu harus gimana.
Ya udah, jangan nangis ya.
Kok aneh, aku merasa dekat sekali sama anak ini.
Padahal dia kan cuma cleaning service-nya rumah sakit.
Tapi aku merasa hangat, damai.
Perasaan yang belum pernah aku rasakan sebelumnya.
Maaf Bu, tapi jam 3 nanti kita ada meeting dengan Pak Surya.
Oke. Ibu pergi dulu ya. Kamu nggak apa-apa? Nggak apa-apa, Bu. Ayo. Makasih, Bu.
gak apa apa bu
Benar-benar hari yang buruk.
Uang nggak dapet.
Bener-bener hari yang apes.
Mana perut lapar lagi.
Kalau boleh diibaratin lo kayak
Sampah ya. Mau dikadoin pakai pita.
Segala macam supaya sampai.
Lo pikir Cahaya lebih bagus, lebih mulia, dan lebih baik daripada gue gitu?
Dengan tampang yang seperti itu, dia bisa ngajakin jalan Raka.
Cewek macem apaan tuh kayak gitu?
Jangan pernah jelek-jelekin ayah, ngerti?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Lo mau ke mana?
Oh, lo pulang naik truk sampah, ya cocok buat.
Gue gak bakal ngelepasin dia gitu aja.
Gue gak mau kalah untuk dua kalinya.
Aduh, Ayah kenapa nggak datang semalam ya?
Kayak mau-mauan lagi jalan sama Raka.
Gue nggak terima nih.
Tapi gue gak boleh nyerah.
Aku nggak boleh nyerah.
Ayo, kok kamu masih kerja bukannya kamu shift pagi?
Belum kelar.
Aku memang ambil shift malam.
Loh, tadi pagi?
Ya, aku butuh tambahan uang untuk beli keperluan Bapak.